Malang tak dapat ditolak, mujur tak dapat diraih.
Sudah 3 tahun lamanya, Rusdi, warga desa Lapeo, Kecamatan Campalagian, Polewali Mandar ini
Hanya bisa terbaring lemah di rumahnya dengan kondisi memprihatinkan.
Dari hari ke hari, kondisi fisik pria 39 tahun ini semakin melemah.
Tubuhnya terus mengurus layaknya tengkorak terbungkus kulit.
Berdasarkan hasil pemeriksaan medis, Rusdi diketahui menderita penyakit gula darah.
Namun apa daya, harapan untuk mendapatkan kesembuhan tak bisa ia dapatkan lantaran ketiadaan biaya.
Kendati terdaftar sebagai penerima Jaminan Kesehatan Nasional JKN,
Rusdi mengaku tidak memiliki cukup uang untuk membayar kebutuhan keluarganya.
Yang akan menjaga selama berada di rumah sakit.
Apalagi selama ini ia hanya tinggal berdua dengan ayahnya.
Waris yang kini sudah berusia 65 tahun.
Jangankan untuk berobat, penghasilan Waris sebagai tukang kayu.
Sangat pas-pasan untuk penuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Jalan, pas habis obatnya. Uang juga sudah tidak ada. Sudah anu, Tidak ada. Jadi sangat berharap ini ada bantuan ya.
Karena saya berambisi untuk sembuh.
Sendirian ji di rumah.
Kenapa kita tidak bawa ke rumah sakit, Pak?
Belum pikir ada ke anu. Ya, ya.
Tidak ada biaya.
Kalau penghasilan sebagai tukang tidak cukup ya Pak.
Kepala Desa Lapeo Nur Irwandi Yusuf mengaku telah melakukan upaya.
Agar warganya itu bisa segera dirujuk ke rumah sakit untuk mendapat pengobatan.
Namun pihaknya mengaku sulit untuk memantau kondisi Rusdi.
Lantaran ia kerap tinggal berpindah dari rumah istrinya dan rumah orang tuanya.
Pasien juga ini punya istri di Lampa, di luar dari Desa Lampio.
Makanya kami sebagai pemerintah juga kurang bisa mengontrol.
Utamanya bagaimana kondisi kesehatannya, bagaimana makan.
Semua kelengkapan.
Administrasinya sudah kami bereskan sebelum dirujuk ke Polewali atau ke Makassar.
Selaku pemerintah desa, Nur Irwandi Yusuf juga mengaku baru bisa melakukan upaya.
Lantaran baru menjabat sebagai kepala desa pada awal Januari 2022 ini. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.